Mbak Puri sudah lapar belum?
Wah, kebetulan sekali.
Nanti kita ke Sriwijaya Kuliner Center.
Wah, apa itu, Mas?
Tempat makan yang dulu pernah Pak Presiden itu loh.
Yang makan di situ.
Ini tempatnya, Mbak.
Semua telah kusiapkan spesial untuk Mbak Puri.
Mbak, Mbak, gitu aja pakai doa. Emangnya sampean ulang tahun? Nggak toh? Nah, ini buat ngusir.
Lalat-lalat ini. Nah, Mbak Puri pasti mau ngevlog ya? Iya. Oh, ya ini kan makanan.
Sengaja saya siapkan buat kebutuhan syutingnya Mbak Puri. Kalau di video.
Nanti aneka ragam makanannya sama masakannya terlihat sip gitu. Waduh, makasih Mas Dar.
Iya. Halo Sobat Puri, kali ini Puri lagi ada di Sriwijaya Kuliner.
Center. Jadi Puri mau makan nih, banyak banget nih makanannya. Tuh.
Makanannya banyak. Tuh, ada tahu telur, ada rawon, ada.
Sobat Puri, Puri udah makan tuh. Banyak banget yang dimakan. Habis semua.
Kenyang banget, kenyang banget dan semua enak. Ini tahu telurnya enak. Tuh, habis.
Terus rawonnya enak. Pokoknya kalian misalnya ke sini harus banget ke Sriwijaya.
Kuliner Center ya. Pokoknya ikutin terus Puri Jalan-Jalan. Bye-bye. Udah, Mbak.
Sudah. Mas, aku boleh nggak ya ngobrol sama yang punya warung? Siapa tahu bisa dapat informasi.
Menarik. Boleh, boleh. Nah, gimana kalau saya bantu? Jadi nanti saya yang terjemahkan bahasanya. Mungkin.
Mbak Puri ada yang nggak tahu nanti. Boleh deh. Boleh ya? Ya. Bentar ya, tunggu di sini. Bu Ana. Bu, monggo. Ye. Nah, niki. Ngeten, Bu. Sewu. Ye. Halo, Bu.
Kula namine Puri. Nggih, dateng mriki.
Badhe tangletan.

Sampun gangsal tahun. Oh, sudah 5 tahun, Mbak. Oh, 5 tahun. Oh, terus Bu, kalau misalnya di sini itu yang paling enak makanannya apa yang paling laku? Nah, ten mriki makanan sing paling eco, sing paling diminati kali pengunjung niki napa mawon kinten?
Gitu. Di ceker setan, sayap setan, macam-macam. Oh. Wonten sedaya. Oh, Kalau Ceker setan ya? Ceker setan. Ceker setan tuh apa tuh, Bu?
oh ceker setan ya ceker setan itu apa tuh bu apa aja isinya
Namanya ceker setan, Bu? Iya, kan pedes. Oh, pedas. Iya. Tapi sini apa? Ceker aja? Ada ceker, ada sayap. Oh, ada sayap, macam-macam. Iya, ada ayam juga. Oh. Pakai Ikan laut juga ada. Pakai apa lagi, Bu? Oh, pakai ikan. Iya. Wah, enak banget.
sampai kekeringatan dulu
oh gitu kenapa namanya ceker setan bu
iya kan pedes

ada ceker ada sayap

oh pakai ikan
wah enak banget